PDI Perjuangan menerima 32 nama tokoh non-kader dalam penjaringan kandidat gubernur dan wakilnya.
Ideologi dan pragmatisme politik mendominasi alasan para calon mendaftarkan diri ke Partai Banteng.
Yang mendaftar ke PDI Perjuangan, Marco Kusumawijaya salah satunya.
Arsitek yang dikenal sebagai ahli perkotaan ini bukan kader partai.
Tapi ia mendaftar sebagai bakal calon wakil gubernur.
PDIP menurut saya masih punya pertimbangan-pertimbangan ideologis yang paling dekat ya sejauh ini dengan apa yang kita ingin perjuangkan.
Yaitu pembangunan yang inklusif. Sebetulnya yang harus di-include betul-betul itu kan dengan sendirinya kaum miskin kota.
Karena mereka suaranya paling lemah.
Kami dulu mendukung Jokowi. Dan Jokowi adalah PDIP.
Selain Marco, ada Muhammad Idrus yang mendaftar sebagai bakal calon gubernur DKI Jakarta.
Yang menarik, Idrus adalah politisi Partai Keadilan Sejahtera.
Partai yang dalam dua pilgub terakhir tidak pernah berkoalisi dengan PDI Perjuangan.
Karena PKS kan di Jakarta itu hanya memiliki 11 kursi.
Artinya itu sekitar 21,6 kursi, digenapkan jadi 22 kursi.
Mudah-mudahan PDIP dan PKS ini bisa bersama-sama berjuang untuk mengedepankan dan menghadirkan masyarakat Jakarta yang lebih sejahtera, berkeadilan.
Meski telah menjaring puluhan nama, pengamat politik Yunarto Wijaya memperkirakan Partai Banteng tidak akan mengambil calon dari 32 nama itu.
Ya, sederhana, kalau kita baca 32 nama ini kan tidak ada nama yang memiliki elektabilitas cukup tinggi.
Nama-nama yang cukup memiliki elektabilitas di atas.
Seperti katakanlah Yusril atau sedikit terdengar seperti Sandiaga Uno bukan kader.
Buat saya agak sulit membaca sebuah logika partai terbesar di DKI, partai terbesar di level nasional, merelakan tiketnya secara gratis kepada kader partai lain.
Yunarto menambahkan keputusan akhir berada di tangan Ketua Umum PDI Perjuangan.
Mungkin saja seperti di tahun 2012, ia menunjuk kader Banteng sebagai calon gubernur DKI Jakarta di menit-menit.
Terakhir. Jurgen Sutarno, Jakarta.